Sebuah minibus mengalami kecelakaan tunggal dengan menabrak beton pembatas bus Transjakarta di Jalan Mayjen Sutoyo, Kramat Jati, Jakarta Timur, Minggu malam.
Minibus menabrak beton pembatas bus Transjakarta setelah menghindari sepeda motor yang menyalip.
Minibus terlihat ringsek pada bagian depan serta kaca depan minibus pecah.
Minibus sempat terpental setelah menabrak beton hingga posisinya berbalik arah.
Saksi mata mengatakan minibus yang melaju dari arah pusat grosir Cililitan menuju Uki Cawang mengalami kecelakaan setelah menghindari motor yang menyalip.
Minibus kemudian kehilangan kendali hingga akhirnya menabrak beton pembatas bus Transjakarta.
Sementara pengemudi minibus langsung dilarikan ke rumah sakit oleh warga karena mengalami luka di dada.
Kasus kecelakaan tunggal kini ditangani petugas Satwilantas Polres Metro Jakarta Timur.
Minibus berisi satu keluarga menabrak beton pembatas bus Transjakarta. Polisi yang tiba di lokasi langsung mengamankan lokasi kejadian agar tidak mengganggu arus kendaraan yang melintas. Saksi mata mengatakan
Minibus yang melaju dari arah Pondok Indah menuju Permata Hijau ini tiba-tiba saja menabrak beton pembatas bus Transjakarta. Satu keluarga yang terdiri dari ayah, ibu, dan dua anak kecil di dalam minibus langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat.